Dengerin Bapak dulu, Neng.
Bapak teh genit. Bapak suka kan sama Bu Guru Yola? Suka apa sih, Neng? Bapak nggak suka sama Bu Guru Yola.
Kenapa, Kang Dadang? Berantem. Bapak nggak sayang sama ibu. Asik dong berantem, Kang Dadang. Bapak jahat. Ibu teh kerja di luar negeri.
Buat siapa? Buat Bapak sama Febri kan? Tapi Bapak malah suka-sukaan sama Bu Guru Yola.
Habis Lebaran ya, Cek.
Cucu teh kagum pisan sama Ciyoyo. Ciyoyo teh hebat, sekarang teh udah punya kantor sendiri. Kamu bisa.
Aja. Alhamdulillah, Cu. Ya, Ce, alhamdulillah. Oh ya, Ce, kamar mandi di mana? Sebelah sana ada kamar.
Mandi satu. Lihat tuh. Ya udah sok atuh, kan ini kantor kamu juga nanti. Iya, Cek.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Sobri, Dede.
Ce, ini ada undangan buat Cece. Datang ya. Undangan pernikahan? Iya. Terima kasih.
Insya Allah saya datang. Amin. Ya udah tuh, Dede sama Sobri teh buru-buru. Dede jalan dulu ya, Cak. Iya. Pamit dulu, Ci, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Iya. Kang Soglu teh kenapa meni melamun? Lagi pusing, Pon. Lagi sedih? Ya begitulah. Sun Goku mah nggak pernah sedih, Kang. Sun Goku mah jagoan. Son Goku teh siapa sih, Pon? Sun Goku yang penyelamat dunia. Dia hebat, Kang. Nggak pernah sedih. Masa sih? Iya, Kang. Sun Goku tuh nggak pernah sedih. Walaupun
Bu Yola teh udah pantes punya bayi.
Lebih baik Bu Guru duduk, lebih gampang ngasih miminya.
Ada apa, Kang Dadang?
Ada yang cemburu, Doi.
Siapa yang cemburu?
Siapa yang cemburu, Ceng?
Maaf, Pak Aceng.
Saya belum nyetrika.
Saya permisi dulu ya, Pak Aceng.
Ngantuk itu kasian.
Yuk. Assalamualaikum, Pak Aceng.
Sudah kuat ikatannya kan?
Saya jalan dulu ya, Wak. Kang.
Akhirnya selesai juga, Pak Saum.
Puasa kok kayak orang disiksa.
Jangan lupa sholat zuhur.
Saya mau ke musola.
Asik dong berantem, Kang Dadang.
Ibu teh kerja di luar negeri buat siapa?
Buat Bapak sama Febri kan?
Tapi Bapak malah suka-sukaan sama Bu Guru Yola.
Bapak gak suka-sukaan sama Bu Guru Yola.
Bapak ke sana itu cuma bantu ngerawat dede bayi.
Udah itu doang, Neng.
Papa tuh pinter cari alasannya.
Ketahuan dari mata Bapak.
Bapak teh senang duduk di dekat Bu Guriola.
Saya ikut Kang Dadang.
Untuk mempermudah semua urusan.
Untuk memberitahu mana yang baik.
Mana yang mudah?
Untuk membuat hidup yang tidak teratur menjadi teratur.
Untuk membedakan mana yang hak.
Tapi seiring berjalannya waktu.
Demi kenikmatan duniawi.
sering gak ada yang berhati hati
Agama dipergunakan untuk mempersulit yang mudah.
Untuk menyamarkan yang jelas.
Untuk menggelapkan yang terang.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.